Usai dianiaya seniornya, korban Taruna STIP Putu Satria Ananta Rustika
Sempat tak sadarkan diri lalu dibawa rekannya untuk mendapatkan perawatan medis.
Detik-detik evakuasi korban terekam CCTV.
Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan korban dievakuasi dari ruang kelas menuju ke klinik kampus.
Korban terlihat tak sadarkan diri hingga terpaksa harus digotong oleh sejumlah rekannya.
Namun setelah diperiksa ternyata korban sudah tidak bernyawa.
Dan selanjutnya oleh pihak kampus, korban dievakuasi ke Rumah Sakit Tarumajaya, Bekasi.
Sementara itu, Polres Jakarta Utara melakukan prarekonstruksi yang digelar di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Terkait kasus tewasnya taruna tingkat 1 yang dianiaya oleh seniornya.
Dalam rekonstruksi ini seorang tersangka dan belasan saksi.